Saat berada di luar rumah, Anda telah menyentuh banyak hal dan berpotensi terpapar apa pun yang tak kasat mata.
Sehingga Anda tidak boleh abai untuk menjaga kebersihan saat pulang ke rumah.
Sebelum membuka pintu, semprotkan cairan disinfektan pada barang-barang yang dibawa.
Seperti sepatu, tas, gawai, dan kartu identitas.
Cairan disinfektan mampu membunuh kuman.
Selanjutnya, jika ada, singkirkan semua kertas seperti tanda terima pembelian.
Kwitansi, bon, dan kertas lainnya yang bisa dibuang.
Masuk rumah dengan kaki telanjang, lalu cuci tangan dengan baik dan benar menggunakan sabun antiseptik dan air mengalir.
Kemudian masuk kamar, buka pakaian, dan tempatkan pada keranjang pakaian kotor atau mesin cuci.
Jangan sentuh apa pun, segera mandi, barulah menyapa keluarga.
Protokol ini penting dilakukan untuk mencegah penyebaran COVID-19 pada diri sendiri maupun keluarga yang menunggu di rumah.
Kita mau berinteraksi dengan keluarga tentunya akan lebih merasa bebas, lebih nyaman. Beda kalau kondisi tangan, katakanlah antara tangan kanan dengan tangan kiri, satu dibersihkan, satu enggak, ini pasti secara psikologis saya merasa harus menjaga tangan kiri, seumpama tangan kiri saya belum dibersihkan. Sehingga pastinya akan membawa rasa nyaman, leluasa untuk bisa berkumpul sama keluarga. Tak hanya itu, menjaga kebersihan rumah juga perlu dilakukan secara berkala.
Seperti membersihkan benda-benda yang sering dipegang.
Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya.